Kebun Binatang Surabaya atau KBS siap mengadakan wisata malam bertajuk Surabaya Night Zoo atau SNZ.
Mengaku sudah mengantungi izin dari DPRD dan BKSDA.
Pengelola Kebun Binatang Surabaya kini tengah menyiapkan seluruh fasilitas night safari.
Yang rencananya akan berfokus pada wahana binatang nokturnal atau satwa malam.
Khairul Anwar, Direktur Utama Perusahaan Daerah Taman Satwa KBS menyebut,
Ada sistem yang berbeda pada Surabaya Night Zoo ini.
Nantinya pengunjung di SNZ akan dibagi dalam kelompok.
Di mana setiap kelompok terdiri dari 20-25 orang.
Masing-masing kelompok akan didampingi oleh dua pemandu dengan panduan bilingual.
Yaitu bahasa Indonesia dan Inggris.
Selain pemandu, selama wisata malam di KBS ini juga akan ada petugas keamanan yang berjaga di belakang kelompok.
Tujuannya agar pengunjung tidak keluar dari jalur Safari Night.
Sebelum memulai wisata, para pengunjung SNZ akan mendapatkan briefing.
tentang aturan penjualan dan penjualan
Aturan selama menikmati wisata ini dari para pendamping kelompok.
Aturan itu antara lain larangan menggunakan senter selama di KBS,
Tidak boleh memotret dan tidak boleh menyentuh kaca kandang satwa.
Hingga mengeluarkan suara keras.
Dua hal yang harus diperhatikan para pengunjung saat masuk ke Nocturama.
Atau wahana tempat binatang malam ini adalah cahaya dan suara.
Karena meskipun mereka nokturnal.
Atau binatang yang hidup pada malam hari.
Yang beraktivitas mencari makan pada malam hari.
Mereka sangat sensitif terhadap dua hal ini.
Khairul Anwar, Direktur Utama Perusahaan Daerah Taman Satwa KBS menegaskan,
Aturan ini dibuat bukan untuk mengekang pengunjung.
Tapi lebih pada upaya membuat satwa nokturnal tidak tertekan atau stres.
Makanya kita siapkan host itu sampai dengan double language ya.
Karena kita juga akan menjual destinasi wisata malam ini.
Tidak hanya untuk domestik ya, tapi juga untuk internasional gitu ya.
Sebelum mereka masuk pun, mereka udah diberitahu tentang bagaimana tata tertib.
Sebelum masuk ke wilayah SNZ ya, Surabaya Night Zoo gitu ya.
Mereka sudah dikasih tahu juga, kemudian mereka dipantau, kemudian dijelaskan dengan detail.
bagaimana cara untuk mengekang pengunjung saat masuk ke lokasi

Rencana wisata malam ini disambut baik oleh sejumlah pengunjung KBS.
Terlebih terhadap pemandu dalam tiap kelompok yang dinilai dapat membantu pengunjung.
Untuk memahami satwa nokturnal.
Itu suatu kesempatan yang sangat bagus sih.
Kalau kita dari orang Surabaya sendiri.
Kalau ada acara malam tapi ada edukasinya untuk anak-anak malah lebih bagus.
Suka sekali, senang sekali ada Surabaya ada wacana seperti itu.
Apalagi ini kan kita bisa mengenalkan ke anak-anak kita, ke adik-adik kita.
Itu kan bahwa flora fauna itu sangat penting sekali.
Apalagi wisata di kota Surabaya ini kan sangat jarang seperti itu.
Para pemerhati kesejahteraan satwa mengingatkan akan pentingnya edukasi kepada para pengunjung SNZ.
Mengingat tidak semua orang paham mengenai animal welfare.
Ini bertujuan agar satwa tidak stres yang bisa berdampak pada sakit.
Hingga paling fatal adalah kematian.
Selain itu, pengelola juga wajib memenuhi aspek kesejahteraan satwa.
Seperti bebas dari rasa lapar dan haus.
Bebas dari sakit.
Luka dan kondisi tertekan.
Bebas dari penganiayaan.
Bebas mengekspresikan perilaku alami.
Dan bebas dari pembunuhan.
Apakah masyarakat sudah siap dengan konsep yang seperti ini?
Jadi memang ini adalah bentuk entertainment dan juga edukasi.
Akan tetapi tentu karena di sini entertainment dan edukasinya ini ada.
makhluk lain, ada satwa gitu yang kita ikutkan di sini.
Yang harus kita perhatikan juga bahwa mereka ini makhluk hidup.
Mereka bisa merasakan ketidaknyamanan.
Mereka bisa merasakan sakit.
Mereka bisa takut ya.
Nah, ini masyarakat kadang tidak terlalu peduli.
Biasanya night safari itu suatu paket wisata yang eksklusif biasanya, Mas.
Eksklusif yang artinya kompensasinya biayanya pasti lebih mahal dibandingkan dengan yang reguler kan gitu.
Nah, itu sebenarnya juga secara tidak sadar sudah menyaring pengunjung.
Karena apa ya, mohon maaf, biasanya yang susah diatur dan kemudian juga kadang apa namanya asal-asalan.
Yang ngasih makan, buang sampah sembarangan itu kan juga banyak orang yang di Indonesia ya.
Tapi ketika difilter ya bahwa emang ini paket yang mahal.
Kemudian juga apa namanya harus memperhatikan tentang animal welfare, itu memang akan menyaring ya, menyaring apa pengunjung gitu.
Surabaya Night Zoo rencananya akan dibuka untuk umum pada minggu keempat bulan Juni 2019.
Dengan tiket masuk sekitar 100 sampai 150 ribu rupiah per orang.
Andreas Wicaksono, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.